Hujan deras dan puting beliung menerjang Boyolali, Jawa Tengah pada Rabu sore.
Sebuah gedung pertemuan Desa Tegalrejo, Kecamatan Sawit, Boyolali,
Roboh dan menewaskan seorang pria yang sedang berteduh.
Korban Jumeri, 68 tahun, merupakan warga Dukuh Tegalrejo, Desa Tegalrejo.
Petugas bersama warga langsung mengevakuasi jenazah korban.
yang tertimpa puing bangunan yang roboh.
Setelah berhasil dievakuasi, jenazah korban
Langsung dibawa ke RSUD Pandanaran untuk keperluan visum.
PKH itu terus ada hujan, angin, terus berteduh. Tertimpa ini bangunan. Bangunan ini kosong apa isi, Pak? Kosong, kosong. Sendirian, Pak? Sendirian. Ada beberapa pohon tumbang. Tapi yang parah di sini, Pak. Yang parah ini, bangunan ini. Yang parah ya daerah Tegalrejo. Kalau sepanjang kita pengamatan awal tadi ya tertimpa bangunan ini.
Selain merobohkan gedung serbaguna Desa Tegalrejo, puting beliung
Juga menumbangkan beberapa pohon di wilayah itu.
Terdapat pula bangunan pembuatan batu bata yang rusak.
Dan satu tower telepon seluler ambruk.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.